Nelpon lagi.
Abah tuh bukan cap.
Perut saya sakit sekali, Abah.
Ya udah tuh bawa ke bidan.
Dewa ke bidan.
Aduh, aduh, aduh.
Bukan apa jadi beuteung apa anak.
Kasian Om Dudung lihat kayaknya parah ini.
Kita bawa ke rumah sakit aja.
Aduh. Ini badan juga leutik wae badan. Aduh.
Bentar, bentar, bentar, Om. Kalau misalkan dibonceng kayak gini, tiba-tiba Om Dudung tengah jalan kesakitan.
Terus jatuh gimana? Eh, nggak akan, Neng. Tadinya juga Om teh mau ke belakang, meluk.
Cuma nggak bisa bertiga. Lihat badannya gede-gede begini, lagian takut ada razia.
Nanti kena tilang lagi ah. Alah, si Neng aya wae. Ah.
Tapi teu naon, nu penting bisa bantu si Kemod.
Aduh.
Di kuping teriak ke sini. Jangan pura-pura.
Diikat we, diikat.
Aduh.

Nanti kalau
Kalau ditanya di rumah sakit apa jenazahnya?
Aduh.
Ini mati berdua.
Jawara.
Bentar, Bah, kabarin dulu Mondi. Bentar, bentar, bentar.
Bah, saya duluan ya. Oh, susul, susul.
Naon?
Nanti sore kan Boy ada balapan nih.
Boy minta doa mama sama papa ya.
Biar Boy selamat.
Semoga kamu juga menang.
Tapi boy, ntar bawa motornya jangan terlalu.
Kalau mau balapan ya harus ngebut.
tapi mama gimana sih
Tapi yang penting ngebutnya tuh di lintasan.
Kamu juga pakai pengaman kan, Boy?
Nah, yang nggak boleh itu kalau udah balapan liar, nggak pakai pengaman, malam-malam lagi.
Itu namanya menantang maut.
Nah, itu maksudnya.
Pokoknya intinya tuh mama pengen kamu tetap hati-hati.
Aduh, kamu juga, Boy, baru ngomongnya sekarang lagi.
Padahal papa tuh pengen banget nonton.
Tapi kebetulan Papa udah bikin janji duluan sore nanti.
Mama pengen banget nonton balapan kamu.
Pasti seru banget.
Tapi masalahnya mama tuh harus jagain syuting.
Yang penting mama sama papa jangan lupa berdoa buat Boy.
Pasti itu ya kan, Pak?
Dari kamu belum lahir aja papa udah doain.
Wih, cepet amat.
Pagi juga, Imut.
Kok imut sih?
Buat aku kan kamu imut.
Tumben pagi-pagi nelpon.
Ya kangen lah.
Makanya aku mau minta kamu sebagai ibu negara buat bertugas.
Ibu negara, ibu negara.
Emang kamu presiden?
Aku kan presiden Aji Motor Club.
Nah, kamu ibu negaranya.
Nah, tugas kamu sebagai ibu negara.
Kamu ajakin Raya nanti sore jalan ke mana gitu.
Biar dia nggak tahu kalau Mondi mau balapan.
Kan aku kemarin udah bilang sama Raya aku hari ini bakal banyak acara.
Ya bilang aja kalau acara kamu batal, sayang.
Makanya nanti kamu jadi bisa ngajakin dia ke mana gitu ya.
Ya bisa sih.
Cuma kan Raya tahu aja klub hari ini ngirim si Tristan, Boy sama Mondi kan buat balap.
Kalaupun emang Mondi gak balap kan seenggaknya masih ada Tristan sama Boy.
Kalau Raya tetap pengen ke sirkuit gimana?
Nah, itu dia tugasnya ibu negara berserta anak buahnya.
Kayak Reva, Meli, Megan, buat ngalihin perhatiannya Raya.
Ya kamu ajak aja dia ke mana gitu, bebas deh.
Asal jangan ke sirkuit.
Aduh, tugas ibu negara berat juga ya.
Kan siapa tahu aku jadi presiden beneran kan?
Nah, kamu jadi udah biasa sama tugasnya.
Apaan sih gak jelas.
Dada aja sih.
Nanti aku coba rundingin dulu ya sama cewek-cewek.
Makasih ya cantik.
Kok imut sih?
Anggota baru nggak ada.
Yang lama juga udah gak masuk lagi.
Aduh, gue mesti ngapain ya?
Tapi perempuan juga mesti ngapain?
Yaudah aku siap-siap dulu.
Habis aku telepon kamu lagi ya.
Raya pagi-pagi udah nelfon ya?
Ini jangan-jangan Om Dudung gagal nih.
Kalau gue telepon balik.
Terus mereka semua langsung nyuruh gue berangkat ke Citarik gimana ya?
Yang ada nanti pasti Abah langsung nyuruh gue berangkat ke Citarik.
ternyata gue telfon lagi
Nelpon lagi.
Ya ampun, kamu ke mana aja sih?
Dari tadi kok gak diangkat-angkat?
Sorry tadi aku habis mandi.
Yang, kamu udah siap-siap mau jalan ya?
Berangkat apaan? Aku udah di jalan.
Kamu di jalan?
Kok Raya udah jalan ke Citarik sih?
Kok harus gimana sih?
Kamu nyusul lah ke rumah sakit.
Kok rumah sakit kenapa?
Iya, Om Dudung tuh sakit.
Dia sakit perut tadi sampai guling-guling.
Sekarang kita mau bawa dia ke Pondok Sehat.
Yaudah aku segera jalan sana ya.
Ya tunggu aku, tunggu aku.
tidak ada alam
tidak ada alam
tidak ada alam
tidak ada alam
Mana ya?
tidak ada alam
tidak ada alam
tidak ada alam
tidak ada alam